Yola ada waktu, saya mau ajak makan.
Ngajak makan gimana maksudnya, Pak Sain?
Di Ciraos mana ada tempat untuk candlelight dinner seperti itu, Pak Sain.
Kalau malam itu paling ada yang tukang bakso, tukang mie goreng, atau sate palingan, Pak.
Nggak ada ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Opa Ustadz. Opa Ustadz, Opa Ustadz gimana?
Senyum dong Opa Ustadz.
Nah, itu kan bagus.
Katanya kamu mau nemanin opa Ustadz curhat.
Opa Ustadz jadi curhat sama aku.
Ox. Kita cari tempat yang bagus.
Aks, bentar ya Pak Ustadz.
Ya, Opa Ustadz, aku titip yuk.
Hoax. Pak Ustadz ngebut bingit.

Deh, kamu teh harus pulang.
Dede teh gak mau pulang.
Dede teh udah capek tinggal sama emak.
Dari kecil, Dede teh udah ikutin apa maunya emak.
Udah banyak ngalah.
Emak teh masih memperlakukan Dede seperti ini, Cu.
Emangnya Dede teh salah apa sih sama emak?
Sampai emak teh segitunya sama Dede.
Biar gimana pun Maeros teh emaknya kamu, nenek kamu.
Ada nenek teh kayak gitu sama cucunya.
Jangan-jangan emak teh bukan neneknya Dede.
Soalnya selama ini teh Dede teh gak pernah dikasih kasih sayang sama emak.
Apalagi perhatian yang tulus, cu.
Dede teh gak boleh kayak begini atuh.
Mungkin Maeros teh takut kehilangan kamu.
Semua orang tua juga pasti kayak begitu.
Emak teh bukan takut kehilangan Dede.
Emak teh justru pengen Deddy teh pergi.
Dede gak boleh ngomong kayak begitu.
Maeros pingsan gara-gara nyariin kamu deh.
Masa kamu gak kasian sama emak?
Pokoknya Dede teh gak mau pulang.
Kamu teh satu-satunya darah daging emak.
Kalau bukan kamu yang kasihan sama emak, siapa lagi?
Gak ada, Dek.
Ini teh udah waktunya Dede pergi.
Dede teh punya hak.
Dede teh kepengen bahagia.
Saya pengen punya keluarga.
Dede teh pengen bisa hidup dengan keluarga yang Dede sayangi, Cu.
Kalau emak gak setuju Dede hidup dengan orang yang Dede sayangin.
Satu-satunya cara teh Dede harus pergi dari rumah, Cu.
Kalau emang cucu nggak mau, Dede tinggal di sini.
Daddy bisa kok, Cu, pergi dari sini.
Cucu gak keberatan sama sekali kalau Dede mau tinggal di sini, gak apa-apa.
Cucu teh cuma gak tega lihat Maeros.
Kayak gitu cucu teh gak tega lihat Maeros.
Mendingan kamu pulang ya.
Kang Encuy ada?
Waalaikumsalam. Ini siapa?
Oh, Mimin, sebentarnya.
Waalaikumsalam, Kang Cuy.
Kang Ucu bisa ke Cidahu nggak?
Temenin Mimin di sini jagain emak.
Kumaha tuh, Min?
Akang teh gak enak ninggalin kerjaan.
Jadi gimana tuh, Kang?
Ya udah tuh, paling akang nanti malam ke sana ya.
Yaudah tidak apa-apa, yang penting Kang Ucup ke sini ya.
Iya. Ya udah, assalamualaikum.
Mimin nyuruh ke Cidahu, Kang.
Ya udah, kamu pergi aja ke Cidahu.
Tapi kan udah.
Warung mah gak usah dipikirin, ada saya sama Wairah.
Gak apa-apa, kamu pergi aja.
Ya udah, hatur nuhun ya Kang.
Masih pakai jaket dulu.
Sok mangga mangga.
di kantun kan kangen
Yola ada waktu?
Saya mau ajak makan.
Ngajak makan gimana maksudnya, Pak Sain?
Ya, lunch atau dinner.
Di Ciraos mana ada tempat untuk candlelight dinner seperti itu, Pak Sain.
Nggak ada ya.
Tapi di tukang bakso kan juga bisa candlelight dinner.
Pak Sain ini ada-ada aja.
Itu berarti Bu Yola terima ajakan saya.
Tapi ada syaratnya.
Nanti syaratnya saya kasih tahu ya, Pak.
Saya mau melanjutkan ngajarin anak anak pakai komputer dulu.
Anak-anaknya nggak punya tempat bermain.
Mereka nggak betah main di pos ronda.
Ini kan salah kita juga.
Bukannya jagain anak-anak, malah ngopi di warungnya Entin.
Jelas aja Bu Dokter marah sama kita.
Apa kita balik aja ke sana, Kang?
Mana dikasih, Tang?
Bu Dokter sudah marah sama kita.
Kamu juga sih yang salah.
Pakai pinjam uangnya bu dokter segala.
Kemarin kamu gak ngaku kalau kamu pinjam ke bu dokter.
Akhirnya ya begini.
Iya, tapi kan begini akibatnya, Tang.
Mang Idan, dedeknya mau sugar tuh.
Dede mau ya?
Dia biasanya yang coklat.
Ini Mang Idan.
Minum ya, Kasep.
Minum susunya, Dok.
Ya minum biar sehat.
Gak mau anaknya, Teh.
Dicoba lagi ya tuh.
Udah gak mau.
Tapi Mang Idan.
Sugarnya teh harus dibayar.
Utang dulu ya.
Ya udah gak apa-apa.
Neng permisi ya.
supaya terima kasih